Inflasi adalah fenomena ekonomi kompleks yang memiliki dampak luas.
Ketika harga barang dan jasa naik secara umum dan terus-menerus dalam jangka waktu tertentu,
Dapat menimbulkan ketidakstabilan dalam perekonomian.
Oleh karena itu, ketika kita berada bahkan mendekati situasi tersebut,
Maka inflasi perlu dikendalikan.
Pertanyaannya, kenapa inflasi perlu dikendalikan?
Ketika tingkat inflasi terlalu tinggi, bahkan bergejolak,
Tentunya dapat menyebabkan berbagai masalah ekonomi.
Seperti penurunan daya beli masyarakat.
Menurunnya investasi dan imbal hasil.
Serta meningkatnya ketidakpastian ekonomi.
Namun, ngomongin soal inflasi, jangan dulu sensi.
Karena pada dasarnya perekonomian tetap membutuhkan inflasi.
Dalam tingkat tertentu dan wajar untuk dapat tumbuh.
Inflasi sebetulnya bisa dikendalikan.
Bauran kebijakan yang perlu diambil.
Agar potensi lonjakan inflasi dapat teredam sehingga akhirnya terkendali.
Untuk meningkatkan efektivitas pengendalian inflasi.
Khususnya dalam mengarahkan keputusan-keputusan ekonomi masyarakat.
Bank Indonesia bersama pemerintah membahas usulan sasaran inflasi.
Dalam rapat koordinasi Tim Pengendalian Inflasi Pusat atau TPIP bersama kementerian dan lembaga terkait.
Sasaran inflasi kemudian ditetapkan dalam Peraturan Menteri.
Bank Indonesia terus berkomitmen untuk menjaga stabilitas harga.
Dan mendukung pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan untuk mencapai target inflasi.
Bank Indonesia menerapkan beberapa bauran kebijakan.
Seperti kebijakan suku bunga, kebijakan nilai tukar,
Hingga kebijakan yang mengatur stabilitas sistem keuangan.
Di sisi lain, pemerintah juga turut berperan dalam mencapai target inflasi.
Antara lain dengan menerapkan kebijakan fiskal.
Yang mendukung stabilitas harga seperti kebijakan subsidi,
Pajak, dan peningkatan daya saing produk domestik.
Untuk pengendalian inflasi, diperlukan upaya bersama dari Bank Indonesia dan pemerintah.
Dengan kerjasama yang baik, diharapkan target inflasi Indonesia dapat tercapai.
Sehingga dapat memberikan manfaat bagi masyarakat dan perekonomian nasional.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.